Di momen Lebaran ini, jika Anda belum memiliki agenda bepergian di kawasan Jakarta dan sekitarnya,
Melihat pameran sambil belanja bisa jadi pilihan Anda di Jakarta Lebaran Fair.
Yang berlokasi di JI Expo Kemayoran, Jakarta.
Nah, kira-kira ada apa saja di sana?
Berikut liputan jurnalis Kompas TV Putri Oktaviani dan juru kamera Yogi Sarevi.
Kalau saya bawa snack-snack kayak gini, biasanya dari Anda ada yang hafal nih.
Ya, benar saya lagi ada di JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Tepatnya saya lagi ada di Jakarta Lebaran Fair yang digelar dari tanggal 3 April sampai nanti tanggal 21 April 2020.
Semakin siang suasananya semakin ramai. Juru kamera Kompas TV Yogi Syarifi akan memperlihatkan kepada Anda.
Ini dia saudara, jadi tadi dibuka sejak pagi hari.
Sampai sekarang siang ini udah mulai didatangi oleh masyarakat yang memang ingin mengisi waktu bersama dengan keluarga.
Dengan teman-teman yang nggak tahu mau ke mana.
Karena di sini ada beragam pameran yang bisa Anda nikmati.
Jadi ada berbagai macam produk, ada dari kosmetik, otomotif, elektronik, keperluan rumah tangga, baju, sepatu, semuanya ada.
Jadi mereka pun dan beberapa produk ini juga memberikan diskon-diskon yang menarik bagi masyarakat yang datang ke Jakarta Lebaran Fair.
Nah, yang menarik kalau sudah capek belanja.
Ini di malam harinya akan ada jadwal-jadwal tertentu yang biasanya digelar konser musik.
Jadi akan diisi oleh hiburan-hiburan oleh musisi papan atas.
Nah, untuk Anda, saudara yang mungkin masih belum tahu di Lebaran hari kedua ini mau ke mana,
Anda bisa datang ke JIExpo Kemayoran Jakarta dan bisa langsung ke Jakarta Lebaran Fair.
Jadi harga tiket masuknya ini adalah Rp25.000 di hari biasa atau di hari kerja.
Atau Rp35.000 untuk di akhir pekan.
Untuk hari ini, di hari Lebaran kedua ini buka sampai pukul 23 waktu Indonesia Barat.
Jadi untuk Anda jangan bingung-bingung lagi, mungkin wisata belanja bisa jadi pilihan mengisi Lebaran bersama dengan keluarga.